Untuk mempercepat laju vaksinasi COVID-19, tenaga medis dari Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan.
Bekerjasama dengan pemerintah Kelurahan Pela Mampang melakukan metode jemput bola.
Yaitu langsung mendatangi warga dan mendirikan mini sentra vaksinasi.
Salah satu lokasi vaksinasi dilaksanakan di RW 8.
Sasarannya adalah mereka yang belum sempat divaksin karena rasa takut.
Takut terjadi efek samping, takut antre bila harus antre di puskesmas.
Serta memiliki penyulit atau komorbid. Kan baru ini, baru sempet kemarin-kemarin kan ngantri terus, jadi saya belakangan gitu. Ya nggak ngantri gitu.
Kepala Seksi Kesejahteraan Rakyat Kelurahan Pela Mampang Sogi Abdul Rahman mengatakan,
Sejauh ini target capaian vaksinasi di wilayahnya per 10 November 2020.
Berjumlah lebih dari 43 ribu jiwa.
Dan targetnya kini telah mencapai 80,05%.
Kami bergerak bersama untuk mendekati warga.
Jadi kami mendengar aspirasi dan pendapat masyarakat.
Bahwa sesungguhnya mereka banyak yang ingin divaksin.
Tapi ada kekhawatiran seperti kendala teknis dalam hal kendaraan, kesehatan.
Kami bekerjasama dengan para ketua RW, kader desa Wisma, kader PKK, dan kader kesehatan.
Kami mencari informasi sebanyak-banyak mungkin dan mendata.
Bahwa ternyata benar banyak warga kami yang belum menerima.
Bagi dokter Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan Angga Maulana Ibrahim,
Metode jemput bola cukup efektif untuk menjangkau warga.
Meski demikian, beberapa kendala masih dijumpai petugas vaksin.
Seperti warga yang memiliki komorbid tapi tidak pernah berobat.
Mungkin yang sering kita temukan di door to door itu ada beberapa pasien yang memiliki komorbid.
Dan dia sudah lama tidak kontrol.
Sedangkan vaksin kan kalau kita berikan kalau misalnya kondisinya misal sudah terkontrol.
Misal apabila dia ada penyakit jantung.
Maka sudah dalam kondisi tidak sesak.
Nah, kadang yang kita temukan di lapangan, beberapa pasien ada yang putus berobat.
Jadi begitu kita periksa kondisinya sedang tidak stabil.
Nah, itu biasanya kita anjurkan untuk pasien kontrol dulu ke dokter yang merawatnya.
Dan apabila dokter yang merawatnya sudah ACC, baru kita laksanakan vaksinasi.
Jenis vaksin yang dipakai untuk kegiatan vaksinasi dosis pertama secara jemput bola.
Pada warga RW 8 Kelurahan Pelamampang ini adalah Sinovac.
Sementara untuk warga yang belum mendapatkan vaksin dosis kedua,
Petugas mengarahkan agar bisa mendatangi puskesmas.
Baik puskesmas kelurahan atau puskesmas kecamatan setempat.
Metode jemput bola door to door ataupun juga mendirikan mini sentra vaksinasi.
Langsung di tengah permukiman warga seperti ini memang dirasa cukup efektif.
Karena dari Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan juga bekerja sama dengan pemerintah Kelurahan Pela Mampang.
Sudah berupaya untuk mengajak warga, membuat warga agar tetap antusias untuk mendapatkan vaksin.
Terutama mereka yang baru mendapatkan vaksin dosis pertama seperti itu.
Berbagai kendala seperti misalnya ketakutan, kekhawatiran, ditambah lagi dengan faktor komorbid.
Membuat warga belum sempat mendapatkan vaksin untuk dosis pertama.
Dan ini diharapkan dapat meningkatkan atau menggenjot upaya peningkatan laju vaksinasi COVID-19 di DKI Jakarta.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.